Reaktif COVID-19 tersebut langsung diikuti swab test massal menggunakan alat PCR mobile dari BIN. Kontak tracing dalam bentuk tes swab massal di kawasan perkantoran Kemenkeu.
Dilakukan sejak tanggal 11 Agustus dan berlangsung selama 3 hari.
Seluruh pegawai kantor Ditjen Kemenkeu diwajibkan untuk ikut tes swab tersebut.
Sejauh ini sudah ditemukan dua pegawai yang positif COVID-19.
Dari hasil itu memang kami mendapati ada dua orang.
Dua orang yang positif.
Ini sudah langsung kami langsungkan karantina, tidak boleh masuk ke kantor.
Dan kami lakukan penyemprotan setiap hari, termasuk jendela harus dibuka.
BIN menyediakan 125 sampel PCR per hari.
Sebelum tes swab, pasien diminta untuk mendaftarkan diri.
Lalu, pihak tenaga medis BIN mengadakan tanya jawab mengenai riwayat kesehatan.
Pasien kemudian diarahkan.
Ke tenda khusus untuk menjalani tes swab.
Dari tim medis itu salah satunya ada kita turunkan dua dokter.
Jadi untuk hasil ini nanti setelah kita laksanakan ekstraksi dan running PCR.
Itu maksimal, kita kasih jaminan maksimal 6 jam atau 7 jam.
Syukur-syukur 5 jam nanti sudah ada hasilnya, yaitu hasil negatif ataupun positif.
Meski banyak perkantoran melaksanakan protokol pencegahan COVID-19 yang ketat,
Sikap disiplin masyarakat untuk menggunakan masker.
Menjaga jarak dan mencuci tangan merupakan cara paling ampuh.
Untuk menjamin pemutusan mata rantai penyebaran COVID-19.
Karmel Mursalim, Egy Agung, Jakarta.